Sementara itu, pasokan ikan laut di Karawang mengalami kelangkaan menyusul cuaca buruk dan tidak adanya nelayan yang melaut.
Para pedagang pun kini hanya menjual ikan air tawar.
Sementara di Cirebon, harga ikan mengalami kenaikan akibat turunnya tangkapan hasil laut.
Sejak 2 pekan terakhir, pasokan ikan laut di pasar tradisional Rengas Dengklok, Karawang mengalami kelangkaan.
Kelangkaan ini dipicu oleh nelayan yang tidak melaut lantaran cuaca buruk.
Akibatnya harga ikan laut seperti tenggiri dan ikan kembung meroket.
Ikan tenggiri yang biasanya dijual dengan harga Rp25.000 naik menjadi Rp30.000 per kilogram.
Sebagian pedagang pun hanya menjual ikan air tawar seperti ikan nila, ikan mas, dan ikan bandeng.
Ikan laut. Itu nelayannya gelombangnya gede, nggak pada berangkat, jadi nggak ada ikan laut. Nggak ada ikan laut. Kalau lagi ada naik. Ikan tenggiri 30, ikan kembung 30, ikan kuro 25, naik semua.
Sementara di Pasar Ikan Suranenggala Kabupaten Cirebon, harga ikan juga mengalami kenaikan akibat turunnya pasokan.
Turunnya pasokan ikan laut ini dikarenakan para nelayan jarang melaut akibat cuaca buruk.
Misalnya sekarang, dulu tuh ya 15, sekarang tuh 22. Oh gitu. Hampir semua jenis.
Jadi misalnya kalau kita patokan 2 hari 2 malam ke laut.
Sekarang ini kalau berangkat pagi ya cuman pulang sore.
Karena nggak kuat menerjang angin-angin begini.
Para pedagang dan nelayan berharap agar cuaca kembali normal sehingga pasokan ikan kembali normal.
Tim Liputan Transmedia.